Nah, sekarang saya ada di persimpangan dua jalur.
Yang ke kanan adalah ke arah Slipi, Tomang, dan Grogol.
Which is ini kalau kita nggak mau masuk simpang susun.
Nah, saya akan ngambil yang kiri karena saya akan menuju ke Bundaran HI.
Ini arahnya adalah menuju Bundaran HI, Monas, dan Harmoni.
Dan tentunya seperti yang sudah tertulis di marka jalan,
Bahwa kawasan ini masuk ke kawasan ganjil genap.
Saya lihat kalau yang sebelah kiri sana itu kemacetan lagi terjadi.
Untuk mengarah ke Blok M dan juga SCBD.
Nah, bisa Anda lihat nih sekarang saya sekarang sudah memasuki Simpang Susun Semanggi.
Yang jalanannya masih bagus sekali karena masih seminggu.
Masih baru, masih newborn begitu ya.
Dan masih terlihat sepi.
Ada satu dua kendaraan yang berjalan bersama saya juga di sini.
Dan akhirnya saya berhasil keluar dari Jalan Simpang Susun.
Dalam waktu kurang dari 2 menit.
Pada jam yang harusnya lumayan macet, jam makan siang.
Seperti sekarang saya berada.
Dan tidak terjadi kepadatan yang terasa.
Marka jalan pun cukup jelas terlihat.
Lalu juga bila ditanya apa yang membingungkan dari tulisan.
Ataupun marka jalan yang terpampang di Jalan Simpang Susun Semanggi.
Tidak ada yang membingungkan, semuanya tertera dengan baik dan benar.
Tapi juga satu hal yang harus diperhatikan pengendara.
Agar tetap menjaga kecepatan kendaraannya saat melaju di kawasan Simpang Susun Semanggi.
Dan juga wilayah Sudirman ini.
Sekarang saya sudah dari Sudirman.
Karena memang jalanan yang selalu ramai.
Bukan hanya ramai tapi juga macet.
Di arah sebelah kanan sana juga sudah mulai.

Lalu juga untuk pengendara motor diingatkan sekali lagi.
Sudah ada markanya juga bahwa pengendara motor.
Tidak diperbolehkan untuk melewati simpang susun Semanggi ini.
Nah, Simpang Susun Semanggi ini memang dikatakan sebagai salah satu
Proyek monumental dari Pemprov DKI dan terbilang unik.
Karena proyek ini memang menjadi yang pertama di Indonesia.
Yang menggunakan bentang terpanjang di atas jalan tol dalam kota Jakarta.
Secara full presses atau melengkung begitu.
Dan secara konstruksi juga pembangunannya sejak
Uji coba jalur Simpang Susun Semanggi ini memang telah dibuka.
Pada Jumat 28 Juli 2017 lalu pada malam hari.
Dan hasil dari uji coba ini memang dijadikan bahan evaluasi.
Agar tentunya bisa memaksimalkan si penggunaan Simpang Susun Semanggi ini.
Dan juga memberikan kenyamanan untuk para pengendara yang melintas di jalanan tersebut.
Dan harapannya Pemprov DKI mengatakan.
Semoga pembangunan dari Simpang Susun Semanggi ini
Apakah hal itu mungkin? Kita akan lihat bersama.
Karena tentunya ini merupakan satu langkah yang baik.
Perhatian dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk dapat mengentaskan kemacetan yang selalu menjadi momok keseharian di DKI Jakarta.